Man, nikah itu bukan cuma modal uang, tapi situ harus punya modal yang lainnya.
Pelan-pelan, Bro. Banjir nih.
Mental apa maksudnya, Ndro?
Nikah itu bukan cuma ngurusin pesta, tapi situ siap gak menjalani kehidupan berumah tangga.
Gak usah, Be.
Nih, cuma mau ngasih ini doang.
Iya, saya sekarang bikin kue kering.
Sampai habis pas Lebaran dah.
Makasih ya, Mai.
Tadi itu di pasar ada tukang copet, Pak.
Lah iya, Pak, tenane.
Lah, Ibu ndak tahu, Pak.
Gak tahu gimana.
Lah, ibu ndak tahu tukang copet itu puasa apa ndak.
Lah wong ibu ndak nanya kok. Pak.
Memangnya ibu tuh ndak takut apa dicopet?
Geser lu.
Nyender mulu kayak sapu.
Pur, kamu dari
Pur, muka kamu.
Asem banget.
Ya kan, Jak?
Kagak, sama aja.
Emang muka aja dari dulu berantakan.
Pak, kepanasan toh, Pak?
Makanya, Pak, kalau kepanasan.
Lah kalau udah pakai AC kan.
Wong listriknya aja nggak kuat.
Lah kalau ndak kuat beli kipas angin.
Cepet cari pasangan.
Eh, Pur, biar ada yang ngurusin.
Ya kan, Jak?
Gara-gara mukanya yang kusam.
Dari mana, Man?
Nih, habis belanja.
Kalau bujang memang apa-apa tuh sendiri.
Tenang aja, Ndro.
Sebentar lagi gue udah gak bujangan.
Maaf, Mbak Yanti.
Mbak Yuni, Mak.
Mbak Yuni ya?
Istrinya Mas Indro.
Ah, kagak usah.
Di luar aja.
Ayo masuk aja, ayo.
Kagak usah, makasih.
Modalnya berapa, Det?
Ah, enggak juga.
Itu tergantung situnya.
Mau gede-gedean apa enggak?
Lu mau pakai gedung kagak?
Belum tahu, Det.
Mang, undangannya berapa, Man?
Situ mau nikah apa enggak sih?
Nih, Mbak Yuni.
Buat nanti buka puasa.
Ini buat saya, Mak.
Makasih yo, Mak.
Saya sekarang jualan kue kering.
Iya, saya dengar.
Mak sering bikin kue ya, Mak?
Dengar dari mana?
Ya banyak, Mak, di sini yang bilang gitu.
Tetangga-tetangga sekitar sini, Mak.
Mau pesen juga?
Mau belajar bikin kue, Mak.
Bukan cuma modal uang.
Tapi situ harus punya.
Modal yang lainnya.
Mental apa maksudnya, Bro?
Bukan cuma ngurusin pesta.
Tapi situ siap gak?
Menjalani kehidupan berumah tangga.
Saya bukan curhat.
Memang itu kenyataannya kok.
Kita dihadapi oleh tuntutan yang gak masuk akal sama istri.
Lo kenapa sih, Bro?
Bini lo minta.
Ada apa, Mak?
Dalam rangka apaan, Mak?
Kan saya mau jualan.
Terus ntar beli ya.
Nanti dicobain ya, Mak.
Jalan dulu ya, Bu.
Makanya cari istri tuh yang tahu kondisi suami.
Istri saya tahu kondisi suami.
Kok lo marah, Bro?
Kan gue baru mau kawin.
Istri saya tahu kondisi suami.
Tapi nggak peduli.
Paling besok juga udah lupa.
Ya mudah-mudahan aja, Man.
Tapi minta ganti yang lain.
Jangan jalan, Bang, naik motor.
Iya, maksud abang juga naik motor.
Rumahnya Ibu Melani di Rawabebek.
Di Jakarta apa di sana?
Belum tahu, Det.
Kalau nikah biasanya di tempat perempuan, Man.
Terus keluarga gua gimana?
Ya lo bawa ke sana.
Harus kuat di ongkos.
Ada apa-apa, Mai. Ya udah, masuk dulu yuk. Eh, kagak usah, Mai. Anu, gua mau bantu lu promosi.
Promosi apaan, Be? Itu kue kering lo, gue mau tawar-tawarin sama si Murad, sama si Odi. Oh.
Seperti itu. Boleh be. Ya, tolong ambilin kue kering di dalam ya. Ya, Mak.
Menurut lo, mukena yang dari abang bagus kagak? Bagus kok, Bang. Kalau mukena yang dari emak?
Tapi abang jangan marah ya. Kagak. Bagusan yang dari emak.
Tuh kan abang marah. Abang kagak marah, abang cuma lagi mikir. Mikir apa, Bang? Daripada
Mukena kagak kepake. Mendingan abang tawarin Tisna aja ya. Gimana menurut
Kok nggak kepake? Ya pasti kepake lah, Bang.